Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam pemirsa, saat ini Anda bergabung bersama saya Lucia Saharwi.
Di acara Musyawarah Nasional ke-10 Partai Golkar, Kita Satu untuk Indonesia.
Musyawarah Nasional hari ini rencananya akan dibuka oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dan tentunya dihadiri oleh sejumlah pimpinan partai politik lainnya.
Munas ini akan berlangsung hingga Jumat 6 Desember 2019 mendatang.
Dengan salah satu agenda utamanya adalah pemilihan Ketua Umum Golkar periode 2019 hingga 2024.
Dari arena Munas ke-10 Partai Golkar. Langsung saja kita saksikan.
Prosesi pembukaan Munas ke-10 Partai Golkar, Kita Satu untuk Indonesia.
Ketua Dewan Pembina, Ketua Dewan Kehormatan.
Dan tentunya hadirin tamu undangan yang kami hormati.
Selamat datang di acara pembukaan Munas ke-10 Partai Golongan Karya.
Sesaat lagi kita akan menyaksikan sebuah atraksi tarian cinta Nusantara dan Techno Illusion.
Kita satu untuk Indonesia.
Kami hormati para ketua umum Partai Golkar, partai yang hadir pada malam hari ini. Di sini ada Bapak Usman Sabta, Bapak Prabowo.
Dan kita pun turut.
Berubah di dalamnya.
Sejalan dengan itu, maka Partai Golkar.
Akan terus berbenah diri.
Menyesuaikan dengan keadaan terkini.
Khususnya terkait dengan perkembangan teknologi.
Dan kebangkitan generasi milenial.
Partai Golkar akan terus.
Mempertegas basis ideologi.
Di kalangan generasi milenial.
Dan kreativitas dan inovasi.
Yang positif agar mampu.
Membendung arus informasi yang terkadang tidak sejalan.
Dengan nilai-nilai Pancasila.
Seperti berkembangnya sikap.
Politik identitas dan ujaran.
Kebencian yang menggema di media sosial.
Dan Ketua Umum Partai Golkar yang
Serta hadirin yang kami hormati.
Sebelum mengakhiri laporan ini,
Kesediaan Ketua Umum Partai Golkar.
Untuk menyampaikan pidato politik.
Dan memohon Bapak Presiden.
Berkenan memberikan sambutan dan membuka.
Kegiatan Munas 10 Partai Golkar.
Kami mengucapkan terima kasih dan apresiasi.
Panitia pengarah, panitia pelaksana.
Yang bekerja dengan cepat dan sungguh-sungguh.
Serta semua pihak yang telah.
Membantu sehingga persiapan dalam waktu singkat.
Munas ke-10 Partai Golkar.
Dapat berlangsung pada hari ini.
Kami juga mengucapkan banyak terima kasih.
Kepada rekan-rekan media yang berpartisipasi.
Dalam proses demokrasi di tubuh Partai Golkar.
Terima kasih juga buat para aparat keamanan.
Yang telah bekerja sama.
Demi aman, nyaman, dan tertibnya acara ini.
Pada kesempatan ini pula kami mohon maaf.
Sebesar-besarnya kepada semua pihak yang
Dengan adanya kegiatan Munas Partai Golkar ini.
Banyak hal yang pasti belum sempurna.
Dan dari harapan.
Maka untuk segala kekurangan dan ketidaknyamanan.
Selaku Ketua Panitia Penyelenggara.
Kami memohon maaf dan sebesar-besarnya.
Semoga segala jeripaya dan pengabdian Bapak Ibu.
Untuk Partai Golkar dapat dibalas oleh Tuhan Yang Maha Kuasa.
Demikianlah laporan ini kami sampaikan.
Di mana ada kawan, di situ ada kekuatan.
Di mana ada keselarasan, di sana ada kemenangan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga Tuhan memberkati. Om Santi Santi Om. Namo Buddhaya.
Budaya, salam kebajikan. Hadirin dan undangan yang berbahagia, selanjutnya kita
Akan saksikan bersama video perjalanan Partai Golkar. Kita sambut Ketua Umum DPP Partai Golkar, Bapak Insinyur Airlangga Hartarto. Kita sambut Ketua Umum DPP Partai Golkar Bapak Insinyur Airlangga Hartarto. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan.
Menteri Tenaga Kerja Ibu Ida Fauziah. Yang kami banggakan Ketua MPR RI Mas Bambang Soesatyo. Terima kasih Mas Bambang Soesatyo.
Membuka musyawarah nasional ini menjadi adem, tenang.
Yang kami hormati Wakil Ketua DPR Pak Aziz Syamsuddin.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Di sini ada Pak Tito, Pak Mendagri, Pak Erik.
Ada menterinya Golkar juga, Pak Agus Gumiwang, Pak Menperin.
Ada Menpora yang baru diimport dari Manila ke Jakarta lagi, Pak, untuk 2 hari.
Kemudian ada Ibu Jerry Sambuaga Waminta.
Dan tentunya kalau ini adalah ketua kelas kami, Pak Pratikno, Pak Menteri Ketua Kelas.
Kemudian senior Partai Golkar, Ketua Dewan Pembina Pak Aburizal Bakrie.
Wakil Ketua Dewan Kehormatan Bapak Akbar Tanjung.
Ketua Dewan Pakar Pak.
Agung Laksono, Majelis Etik Pak Hatar.
Kemudian jajaran pengurus DPP Partai Golkar, Sekjen, Bendahara Umum dan seluruh DPP.
Organisasi yang didirikan dan mendirikan Partai Golkar.
Hastakarya, Kosgoro, Soksi, MKGR, beserta IIPG.
Ketua dan Sekretaris.
FPG DPR RI dan fraksi MPR RI.
Dan yang saya banggakan ketua-ketua DPD Partai Golkar tingkat 1 dan tingkat 2 seluruh Indonesia.
Yang hadir dari berbagai penjuru tanah air dan menjadi peserta Munas yang maha penting ini.
Tanpa mengurangi rasa hormat.
Kami terhadap hadirin dan sahabat-sahabat yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu.
Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebab atas rahmatnya lah kita diberi kesempatan bertemu di malam berbahagia ini pada acara pembukaan Musyawarah Nasional Partai Golkar.
Izinkan Bapak Presiden kita agak panjang sedikit.
Yang pertama tentu kami ingin mengajak Bapak Ibu untuk berdoa.
Karena salah satu peserta Munas, yaitu dari Ketua Golkar Pidijaya.
Bapak Zulfikar Abdullah meninggalkan kita semua hari ini dalam rangka menghadiri Munas.
Dan semoga yang almarhum husnul khatimah, dan mari kita bacakan Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin.
Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin ya rabbal alamin.
Pertama, tentu untuk pertama kalinya Partai Golkar menyelenggarakan Munas di tempat yang namanya Mega Kuningan.
Jadi tempat di Jakarta yang paling kuning adalah di Mega Kuningan.
Adalah tokoh panutan kita semua.
Kami juga memberikan apresiasi karena Bapak Jokowi.
Selaku Presiden Republik Indonesia.
Selalu setia menjaga warisan reformasi.
Dan prinsip-prinsip pembatasan periodisasi kekuasaan.
Oleh karena itu, kepada seluruh kader Partai Golkar.
Dan seluruh para undangan yang terhormat.
Mari kita beri aplaus yang meriah kepada Bapak Presiden Pak Jokowi.
Selain itu, saya ingin mengucapkan terima kasih.
Atas kehadiran Bapak Yusuf Kalla.
Beliau adalah penerima Golkar Award.
Mantan Ketua Umum Golkar.
Dan Wapres dua periode dengan presiden yang berbeda.
Prestasi ini mungkin tidak terulang lagi.
Di dalam sejarah Indonesia, kapan pun juga.
Selain itu saya ingin menyampaikan apresiasi.
Kepada seluruh pimpinan jajaran DPD Golkar.
Baik tingkat provinsi, kabupaten, dan kota.
Yang hadir menjadi peserta Munas ini.
Bapak Ibu dari seluruh penjuru tanah air.
Aceh hingga Papua, Sulawesi hingga Nusa Tenggara Timur.
Saudara-saudara adalah ujung tombak kekuatan beringin.
Panji-panji kehormatan Golkar.
Yang selalu setia mengawal perjalanan bangsa Indonesia.
Saya yakin kehadiran saudara-saudara kader Partai Golkar.
Dalam Munas ini dilandasi semangat.
Untuk bersatu membesarkan Partai Golkar.
Di seluruh penjuru Indonesia.
Puluhan kader, puluhan juta kader dan simpatisan.
Menunggu dan berharap bahwa Munas ini.
Akan berlangsung dengan damai.
Bersahabat, demokratis, berbasis musyawarah, dan ini akan menjadi momentum untuk merebut kembali kejayaan partai yang kita cintai. Dengan tekad dan partisipasi.
Oleh karena itu saya ingin bertanya, apakah saudara-saudara siap menjadikan Munas ini
Menjadi forum tertinggi yang damai, bersahabat, dan demokratis.
Siapkah saudara-saudara untuk merebut kembali?
Kejayaan Partai Golkar.
Sanggupkah saudara-saudara untuk terus mengawal?
Bapak Presiden kita, Presiden Jokowi.
Alhamdulillah, terima kasih.
Bapak Presiden Joko Widodo.
Yang saya banggakan, hadirin yang saya hormati.
Sebelum saya melanjutkan sambutan ini,
Saya ingin menyampaikan sebuah kabar baik.
Bagi kita semua.
Ini tidak tercakup.
Dalam Partai Golkar.
Tetapi dalam arena SEA Games.
Tim Wushu Indonesia.
Menyumbangkan 2 emas.
5 perak dan 2 perunggu.
Dan ini merupakan
Kontribusi cabor terbesar sampai hari ini, Pak.
Sebagai Ketua Umum Wushu.
Tetapi ada yang mengharukan, Bapak Presiden.
Karena dua medali emas tersebut disumbangkan.
Oleh seorang anak muda milenial.
Yang bernama Saudara Edgar Marvelo.
Berusia 21 tahun.
Mendapatkan satu emas dari perorangan.
Dan dua orang.
Dan yang kedua beregu.
Bersama Haris dan Naro.
Dalam suasana yang berduka.
Karena semalam, tadi malam.
Ayahnya meninggal dunia.
Dalam suasana ayahnya meninggal dunia.
Dia masih bisa berkonsentrasi.
Dua medali emas.
Dengan suasana duka.
Menunggu sampai Indonesia Raya dikibarkan.
Malam ini kembali ke Jakarta.
Semangat pengabdian dan perjuangan inilah yang patut kita contoh.
Mengabdi, perjuangan tanpa henti.
Dan ini menjadi suri toladan.
Untuk kita yang bergerak di partai politik.
Partai Golkar sudah berjanji di dalam musyawarah ini.
Apa pun yang terjadi.
Partai Golkar tidak boleh.
Kita ingin menjadikan Munas sebuah momentum besar.
Oleh karena itu,
Dalam konteks itu,
Kepada Ketua MPR.
Yang merupakan salah satu kader terbaik Partai Golkar.
Yaitu Bapak Bambang Soesatyo.
Saya mengapresiasi setinggi-tingginya.
Sore ini kami telah bertemu.
Dan beliau menarik diri dari bursa pencalonan ketua umum.
Beliau menyatakan dengan tegas.
Untuk setia kepada komitmen bersama.
Dan mengedepankan persatuan.
Mengutamakan kepentingan negara di atas kepentingan yang lain.
Saya mengapresiasi keputusan tersebut.
Contoh konkret kedewasaan Partai Golkar.
Itu pula lah yang menjadi cerminan demokrasi.
Serta kita bersama-sama akan mengembangkan.
Partai Golkar.
Beberapa waktu yang lalu.
Bapak Presiden mengatakan bahwa kekuatan beringin.
Adalah salah satu tulang punggung.
Kekuatan punggung pemerintah.
Oleh karena itu,
Bila Partai Golkar goyang sedikit.
Maka Indonesia juga goyang sedikit.
Tetapi jika Golkar solid dan kuat.
Maka pemerintah akan lebih mudah mendorong kemajuan seluruh rakyat Indonesia.
Marilah kita merapatkan seluruh jajaran barisan konsolidasi partai.
Partai Golkar yakin bahwa bangsa ini adalah bangsa besar.
Bangsa yang penuh semangat untuk maju.
Walaupun situasi ekonomi dunia tahun ini belum sepenuhnya kondusif.
Indonesia pasti mampu mencari celah.
Agar mimpi besar kita dapat terwujud.
Partai Golkar akan menjadi partner.
Pendukung utama Bapak Presiden.
Membuka investasi seluas-luasnya.
Meningkatkan kualitas SDM.
Dan untuk itu.
Internal Partai Golkar.
Kami juga membuat program untuk membuat Golkar Academy.
Sehingga ini akan menjadi kaderisasi.
Sejak awal di masa Bung Karno,
Kekuatan beringin adalah penjaga.
Undang-Undang Dasar 45.
Di zaman Pak Harto.
Dan pada saat yang sama.
Golkar muncul sebagai salah satu yang mendorong kemajuan ekonomi.
Dan menjaga stabilitas nasional.
Sesudah zaman Pak Harto.
Kekuatan beringin melakukan adaptasi dan transformasi.
Kami melakukan dengan kesadaran sendiri.
Sebagai upaya untuk menyerap semangat zaman.
Kami menjadi anak kandung reformasi.
Dan Partai Golkar berubah bentuk menjadi Partai Golkar.
Dan 20 tahun sesudah reformasi.
Tepatnya di Munas ke-10 ini.
Kami juga akan bertransformasi.
Mengadopsi perkembangan zaman.
Termasuk di dalamnya mempersiapkan transformasi.
Menuju ekonomi ataupun kehidupan bermasyarakat berbasis digital.
Bapak Presiden Joko Widodo.
Para undangan yang kami hormati.
Besok pagi saya sebagai Ketua Umum akan menyampaikan.
Pidato pertanggungjawaban di hadapan seluruh peserta Munas.
Ini adalah tradisi Partai Golkar.
Dan salah satu.
Puncak dan mekanisme demokrasi di dalam Partai Golkar.
Tentu kami akan menyampaikan perjalanan Partai Golkar.
Dan kepada seluruh kader dan pimpinan Partai Golkar.
Baik di pusat, di daerah, dan di seluruh tanah air.
Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Dalam berkeliling dalam seluruh penjuru tanah air.
Saya telah meresapi harapan saudara-saudara yang besar.
Baik terhadap partai yang kita cintai.
Maupun terhadap apa yang harus dilakukan oleh DPP.
Walaupun dalam 1,1 tahun 8 bulan berbagai badai melanda.
Dan periode tugas cukup singkat.
Hanya hampir setahun sebelum pemilu.
Tetapi karena semangat kerja keras.
Dan dukungan seluruh pengurus Golkar.
Mulai dari desa, kecamatan, kabupaten, kota, provinsi.
Partai Golkar tetap mampu bertahan sebagai kekuatan yang disegani.
Insya Allah di masa mendatang.
Partai akan tumbuh lebih kuat lagi.
Jika ada yang kurang di sana sini.
Dengan hati yang tulus saya memohon maaf sebesar-besarnya.
Ke depan tidak dapat saya janjikan selain kerja keras.
Dan uluran tangan persahabatan.
Kepada seluruh kader dan pengurus Partai Golkar.
Akhirnya, kepada Bapak Presiden.
Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih.
Dan mohon untuk dapat membuka Munas ke-10 ini.
Dan kepada teman-teman panitia penyelenggara.
Serta seluruh pihak.
Khususnya Pak Melkias Markus Mekeng selaku penyelenggara.
Pak Ibnu Munsir sebagai steering committee.
Pak Doli Kurnia, Pak Adis Kadir sebagai organizing committee.
Dan seluruh panitia yang tidak dapat saya sebut satu persatu.
Sekali lagi apresiasi Partai Golkar untuk kerja kita bersama.
Demikian sambutan kami.
Semoga kita semua diberi rahmat dan hidayah.
Oleh Allah SWT.
Selamat mengikuti Munas.
Maju terus Partai Golkar.
Maju terus negeriku tercinta.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak dan Ibu.
Selanjutnya kita simak bersama.
Sambutan Presiden Republik Indonesia.
Dilanjutkan dengan prosesi.
penyelesaian dari bapak dan ibu

Kepada yang terhormat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam.
wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh
Semua.
Presiden kelima Republik Indonesia.
Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri.
Dan ke-12 Republik Indonesia.
Bapak Haji Muhammad Yusuf Kalla.
Para ketua partai.
Dan sekjen partai yang hadir.
Yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu.
Bapak Usman Sabtaudang.
Bapak.
Imam.
Ibu Grace Natalie.
Ketua Umum Partai Golkar.
Beserta seluruh jajaran pengurus.
Dari Sabang sampai Merauke.
Dari Miangas sampai Pulau Rote.
Beserta seluruh senior-senior Golkar yang hadir.
Yang tidak bisa saya sebut satu persatu.
Pak Akbar Tanjung.
Pak Aburizal Bakrie.
Serta Bapak Ibu sekalian.
Hadirin undangan yang berbahagia.
Saya tadi masuk pintu ruangan ini.
Hawanya sudah kelihatan.
Ya.
Sejuk.
saya sudah berada di ruangan ini
Saya yakin meskipun AC.
saya sudah berada di ruangan ini
tetapi suara saya
Kita tetap sejuk.
atau saya sudah ataupun
Sampaikan.
Oleh
Bangga.
daripada saya di efek
terhadap rasa ketatfear
Sekali lagi ingin menyampaikan penghargaan, apresiasi yang tinggi terhadap kesejukan tadi.
Tapi jangan ada yang berprasangka tidak baik.
Karena kemarin ada yang menyampaikan katanya istana intervensi.
Tidak ada. Saya berikan jaminan tidak ada.
Kalau ada yang menyampaikan Pak Menteri Sekretaris Negara, Pak Menseknek, saya jamin.
Saya berikan jaminan tidak.
ya memang betul betul tidak ada
Katanya mengumpulkan DPD, DPD mana yang dikumpulkan?
Coba ada DPD yang dikumpulkan oleh Pak Menseknek yang hadir di sini.
Silahkan maju, saya beri sepeda.
Silahkan kalau ada.
Silahkan kalau ada DPD yang dikumpulkan oleh
silahkan kalau ada
silahkan kalau ada
silahkan kalau ada
Maju ke depan saya beri sepeda, betul.
Begitu ada suara itu, Bapak Ibu sekalian, begitu ada suara itu, langsung saya tanyakan langsung ke Mensesneg.
Artinya memang betul-betul tidak.
Kalau ada menteri yang manggil.
Manggil DPD ya menterinya Golkar mestinya.
Atau Pak Zainuddin Amali bisa saja.
Atau Pak Jerry bisa saja.
Atau Pak Luhut bisa saja.
Ini kan memang kader.
Kader Golkar semuanya.
Tapi kalau di luar itu ada yang berani manggil-manggil, silahkan ke sini.
Maju ke depan, benar saya beri sepeda betul.
Saya senang sekali bahwa.
Musyawarah Nasional Partai Golkar yang ke-10 ini.
Kelihatan sekali menunjukkan sebuah persaudaraan yang baik.
Sebuah kerukunan yang baik.
Jadi saya sekali lagi.
Ingin mengajak kita semuanya memberikan.
Tepuk tangan kita untuk Bapak Bambang Soesatyo.
Beliau.
tidak ada masalah
Kalau Pak Bambang jangan diberi sepeda dong.
Beliau ini pemilik Tesla nomor 1.
Pertama di Indonesia.
Kalau saya beri sepeda.
Kalau saya diberi Tesla oleh
Pak Bambang Soesatyo itu.
Tapi juga jangan.
Nanti masuk gratifikasi.
Sekali lagi, kerukunan.
Persaudaraan itu bagi saya penting sekali.
Untuk juga menunjukkan.
Juga ikut panas.
Sebetulnya juga enggak apa-apa.
Dalam kita berdemokrasi juga enggak apa-apa.
Tapi kalau ada jalan persaudaraan.
Ada jalan kerukunan, kenapa kita tempuh?
Yang saya takutkan.
Melihat dari jauh.
Kalau Golkar ini pecah.
Itu kekhawatiran saya.
Sekali lagi Golkar adalah
Partai besar yang
Menjadi aset besar.
Bagi negara kita Indonesia.
Mari kita jaga bersama-sama.
Sekali lagi kalau
Golkar panas, perpolitikan nasional ikut panas.
Golkar dingin perpolitikan kita.
Juga ikut dingin.
Jangan sampai ada.
Karena kita tahu negara-negara lain.
Yang dulunya stabil saja coba lihat.
Diskonten terjadi di mana-mana sekarang ini.
Persoalan yang sebetulnya dulu dianggap tidak ada masalah, sekarang bisa menjadi masalah besar.
Sudah 5 bulan lebih Hongkong demo setiap hari, 5 bulan lebih.
Di Sili juga sama, kenaikan biaya transportasi hanya 4%, menjadi gelombang yang begitu besarnya.
Dan mengganggu stabilitas ekonomi di negara itu.
Kita tidak mau.
Kita sekarang ini posisi ekonomi kita dibandingkan negara-negara lain, ya patut kita syukuri.
Alhamdulillah bisa di atas 5%, patut kita syukuri.
Negara-negara lain ada sudah yang masuk ke dalam jurang resesi, ada yang menuju ke resesi.
Ada yang turun sampai 2 sampai 3% growth-nya.
Coba kita lihat sekarang ini di negara G20.
Negara G20, kita berada pada urutan yang kedua sekarang ini.
Hari ini sudah di urutan yang kedua.
Kalau stabilitas politik kita goyang sedikit saja, ini sangat-sangat berbahaya.
Karena ini menyangkut sebuah kepercayaan, menyangkut sebuah trust kepada negara kita.
Enggak akan orang berinvestasi ke negara kita Indonesia.
Kalau stabilitas politiknya tidak baik.
Investasi itu akhirnya ke mana sih?
Banyak berbicara iklim investasi, investasi, menarik investor.
Membuka lapangan pekerjaan yang seluas-luasnya kepada anak-anak muda kita, kepada masyarakat kita.
Larinya ke sana semuanya.
Sehingga sekali lagi saya sangat menghargai, mengapresiasi.
Cara-cara berdemokrasi yang telah diperlihatkan oleh Partai Golkar dalam Munas ke-10 kali ini.
Saya enggak banyak berbicara karena saking kagumnya kepada Partai Golkar.
Saya tetap minta kepada Partai Golkar agar
Memberikan dukungan terhadap Omnibus Law yang nanti akan segera diajukan oleh pemerintah.
Sehingga nantinya kecepatan kita dalam
Lakukan adaptasi terhadap perubahan-perubahan dunia menjadi semakin cepat.
Kemudian juga kita bisa menarik investasi yang sebesar-besarnya.
Bisa membuka lapangan pekerjaan yang seluas-luasnya kepada masyarakat kita.
Dan akhirnya bisa memberikan kemakmuran, kesejahteraan pada masyarakat.
Saya rasa itu sedikit yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Selamat bermunas, terima kasih.
Saya tutup, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon berkenan Presiden Republik Indonesia untuk tetap di tempat.
Kami undang kembali Ketua Umum DPP Partai Golkar dan Ketua Penyelenggara.
Untuk dapat mendampingi Presiden di atas panggung melakukan prosesi pembukaan Munas ke-10 Partai Golkar.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, pada malam hari ini saya buka Munas ke-10 Partai Golkar. Saya.
Silakan Pak Mekeng untuk naik ke atas panggung.
Kita akan melakukan sesuatu yang spesial yang sebelumnya belum pernah dilakukan.
Kapan saja Anda siap, sentuh layarnya.

Terima kasih.
Sentuhkan ke baju Anda dan tekan.

Hadirin, inilah prosesi pembukaan Munas ke-10 Partai Golkar 2000.
Hadirin yang berbahagia, dengan usainya prosesi tadi, maka Munas ke-10 Partai Golkar 2019 secara resmi telah dibuka.
Untuk mengorbankan semangat, kita satu untuk Indonesia.
Hadirin dan undangan, mari kita menyanyikan Mars Partai Golkar. Hadirin dimohon berdiri.
Kibarkan panji golongan karya.

Dan Undang-Undang Dasar 45.
Amanat rakyat jadi panduan.
Rahmat Tuhan jadi kekuatan.
Mari berkarya dalam pembangunan.
Mewujudkan cita-cita bangsa. Maju golongan karya.
Dirimu, kibarkan panji golongan karya. Satukan tekadmu, bulatkan semangatmu.
Karya, maju bangsa Indonesia. Hidup golongan karya kita, hidup bangsa Indonesia. Kita satu.
Kami mengucapkan terima kasih kepada Presiden Republik Indonesia, Bapak Insinyur Haji Joko Widodo.
Atas kesediaannya telah membuka acara Munas ke-10 Partai Golkar 2000.
Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia berkenan meninggalkan tempat acara.
Hadirin dimohon berdiri.
Pemirsa, baru saja kita saksikan prosesi pembukaan Musyawarah Nasional ke-10 Partai Golkar Kita Satu.
Untuk Indonesia yang dibuka dengan kata sambutan dari Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Yang di antaranya menyatakan apresiasinya.
Terhadap Ketua MPR Bambang Soesatyo yang terkait dengan pengunduran dirinya.
Dalam kancah calon pemilihan ketua umum periode 2019 hingga 2024.
Airlangga juga menyatakan Munas ini menjadi momentum konsolidasi nasional Golkar.
Sekaligus Golkar juga mendukung program-program pemerintah.
Dalam mendorong kemajuan ekonomi dan menjaga keamanan nasional.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo juga dalam pidatonya menyampaikan kebanggaannya.
Akan kemampuan Golkar menjaga persatuannya sebagai satu partai besar.
Dan Presiden juga mengapresiasi cara-cara berdemokrasi.
Yang diperlihatkan Partai Golkar dalam Munas ke-10 kali ini.
Pemirsa, demikian rangkaian hari pembuka Munas ke-10 Golkar Kita Satu untuk Indonesia.
Saya Lucia Saharu undur diri, sampai jumpa.